allah maha baik
Semua perhiasan dan uang kita hilang, Dok.
Aku emang udah ninggalin kamu.
Dengan membawa semua harta kita.
Mulai saat ini.
Kita putus hubungan.
Karena aku sudah kaya.
Aku gak akan biarkan kamu bawa kabur semua harta.
lalu aku kena terbunuh
tetep mom no makanya sih kalau tieidente ini memang berintegah taiey jenna jadi ada nah disituenger itu gimana kamu nanti kita akan ikut rajin melhores buat makkananada jakie bisa terus men successive kenapa e world nationwide
Kenapa lagi sih?
Kembalikan semua uang dan perhiasan aku.
Gak usah ngarep. Semua udah jadi milik aku.
Mendingan sekarang kamu pergi.
Lepasin dong, kamu tuh pengkhianat ya.
Awas kamu, dasar cowok gak tau diri kamu, Do.
Masih aja ngarep.
Saya sudah tidak bisa berkata-kata lagi, Bu.
Ibu sudah menyelamatkan jiwa saya.
Ibu telah mendonorkan ginjal ibu dengan penuh ikhlasan kepada saya.
Tanpa meminta imbalan sepeser pun.
Saya sangat malu.
Apa yang saya lakukan itu karena Allah.
Saya menyesal, Bu.
Telah memberikan contoh yang tidak baik dengan Nagita.
Kita benar-benar tidak menjalankan usaha seperti saya lagi.
Terima kasih ya Allah.
Om masih memberikan kesempatan.
Memberikan kesempatan hidup kepada saya.
Kris, di UGD ada orang kritis tuh.
Coba kamu hubungin keluarga Gita Saraswati.
Ya Allah.
Anak ibu menderita tumor.
Dan itu sudah sangat besar dan menyebar.
Ini sudah sangat bahaya sekali.
Karena tumornya sudah menyebar.
Sampai ke dada.
Baik, kalau gitu kami permisi, Bu.
Ini pasti ujian dari Allah, Bu.
Karena selama ini.
Kita selalu makan uang haram.
Ibu sudah bilang.
Itu tanda-tanda akhir zaman.
Semoga Tuhan mengampunin semua dosa-dosa kamu.
Sebut nama Allah, Nak. La.
Allah Maha Baik.
Ampuni dosa-dosa kita ya, Bu.
Saya udah ikhlas, Bu.
Ikhlas kepergian.
Tidak ada satupun yang bisa menahannya.
Saya akan memberikan.
Semua harta yang dimiliki kita.
Pada fakir miskin.
Bu Sari sungguh mulia. Saya yakin.
Bu. Nagita pasti masuk surga. Sabar ya, Bu. Saudara-saudara para pemirsa, baru
Menarik. Bahaya riba, bahaya eksploitasi darah manusia. Itulah sistem ekonomi Yahudi. Kita punya ekonomi syariah yang jauh.